Perempuan penjual sangkar burung.
Seorang perempuan bertubuh sintal, berwajah oval.
Rambutnya lurus sebahu ditutup kerudung pasmina lusuh.
Duduk di ruang tamu Kiai Kodir.
Yang dipadati oleh tamu-tamu yang sedang antri meminta doa sang kiai.
Ada pejabat, birokrat, politisi, aparat, konglomerat, sampai pedagang asongan.
Kiai Kadir adalah seorang sufi terkenal yang manjur doanya.
Banyak pejabat dan aparat yang naik pangkat berkat doa yang diberikannya.
Banyak pedagang, pengusaha, konglomerat meningkat penghasilannya.
Karena berkah yang diberikannya.
Kiai Kodir tidak pernah menolak tamu yang datang kepadanya.
Semuanya diterima dengan sikap tulus.
Sekalipun dia seorang promocorah ahli maksiat dan pejabat bejat yang memakan uang rakyat.
Setelah antrian tamu terakhir, perempuan cantik berwajah menarik itu.
Mulai bergeser mendekat ke Kiai Kodir.
Jantungnya berdegup kencang.
Ada pergulatan batin yang dahsyat dalam dirinya.
Perlahan dia kumpulkan keberanian untuk menyusun kata.
Ada perlu apa, Nduk?
Sapa Kiai Kodir.
Suara itu begitu lembut.
Namun terasa menggelegar bagai geledek di telinga perempuan cantik.
Yang sedang galau.
Sehingga membuyarkan konsentrasinya.
Saya mau minta doa.
Jawabnya secara spontan di luar kendalinya.
Ya, doa supaya dagangan saya laris, Pak Kiai.
Emangnya kamu jualan apa?
Dada perempuan cantik itu kembali bergemuruh.
Takut, malu, ragu, dan khawatir berbaur menjadi satu.
Tapi dia mencoba untuk tegar.
Saya jualan sarang burung atau sangkar burung, Pak Kiai.
Jawabnya sambil bergetar.
Di mana kamu berjualan?
Tanya Kiai Kodir lembut.
Perempuan itu menjawab sambil tertunduk.
Sadarlah Kiai Kodir bahwa perempuan ini
Adalah seorang pelacur yang menjual diri.
Di tempat pelacuran.
Karena Dolly pada saat itu.
Adalah tempat pelacuran terkenal.
Dan Pak Kiai tahu dia sedang dimintai doa.
Seorang pelacur agar dirinya laris.
Untuk para pelanggannya.
Mengapa kamu berjualan sarang burung di tempat itu?
Dengan tatapan lembut penuh kasih.
Saya harus menanggung tiga anak kecil.
Dan seorang ibu yang sedang dalam keadaan sakit.
Suami saya pergi entah ke mana.
Sudah 1 tahun ini tidak kembali.
Dan tidak ada kabar apa-apa.
Saya tidak punya keahlian.
Yang bisa saya tawarkan kerja.
Untuk mencukupi anak.
Dan memenuhi kebutuhan ibu saya yang sakit.
Saya hanya punya diri saya.
Maka saya terpaksa menjual diri.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup.
Satu-satunya keahlian yang bisa saya lakukan, Pak Kiai.
Kiai Kodir kembali menatap perempuan itu dalam-dalam.
Hening tanpa suara.
Supaya daganganmu laris.
Ucap Kiai Kodir sambil mengangkat kedua tangannya.
Perempuan pelacur itu tergagap.
Keraguan dan ketakutannya seketika ambyar.
Dia tidak mengira kalau Kiai Kodir akan mendoakan dirinya.
Bayangan mengenai agama yang kejam.
Agama yang mengancam dengan berbagai macam siksa.
Kodir sambil meraup kedua tangannya ke wajah.
Tidak ada ceramah.
Tidak ada kata-kata menasehati perempuan yang jadi pelacur itu untuk tobat.
Tidak ada ajakan untuk hijrah.
Kiai Kodir melepas kepergian perempuan malang penjual diri itu.
Dengan doa yang tulus.
Selang beberapa minggu perempuan itu datang kembali menemui Kiai Kodir.
Seperti pada saat dia datang pertama kali.
Dia duduk di pojok ruang tamu.
Menunggu antrian terakhir.
Sampai tamu-tamu itu hilang semuanya.
Perempuan ini menghadap Kiai Kodir.
Tapi tidak seperti kemarin.
2 minggu yang lalu.
Dia datang dengan penuh percaya diri dan perasaan tegar.
Kiai Kodir masih hafal wajah perempuan ini.
Segera saja beliau menyapa.
Ada apa, Nduk?
Apakah doa yang kemarin kurang manjur?
Mboten, Pak Kiai.
Sekarang mau apa?
Nyuwun sewu, Pak Kiai.
Saya mau pamit berhenti jualan sangkar burung.
Saya tidak kuat lagi melayani tamu 10 sampai 15 orang sehari.
Selama 2 minggu badan saya remuk, Pak Kiai.
Karena doa Pak Kiai terus manjur. Oh.
Begitu ya.
oh begitu ya
Terus untuk memenuhi kebutuhan anak-anak dan ibumu yang sakit bagaimana?
Tanya Kiai Kodir penuh perhatian.
Nyuwun sewu, Pak Kiai.
Sudah ada sedikit modal dari pendapatan jual sangkar burung selama 2 minggu ini.
Jawab Kiai Kodir lega.
Sekarang saya doakan semoga warungmu laris.
Dan bisa menjadi jalannya rezeki.
Insya Allah bekah.
Modal haram jadi halal.
Karena kamu memperoleh dalam keadaan darurat.
Insya Allah kabul.
Demikian doa Kiai Kodir penuh kasih.
Mengantarkan pertobatan sang perempuan penjual sarang burung ini.
Tanpa intimidasi atas nama syariat Islam.

Syariat Islam itu harus diajarkan.
Keutuhan dalam menjaga rasa.
Dipentingkan agar syariat Islam.
Lil maslahatil ummah.
Dan selamat Natal.
Untuk saudara-saudaraku yang merayakannya.